Maaf, Bu. Ada yang bisa Mpo bantu?
Ndak ada yang mau dibantu.
Cuman mau tanya aja.
Ini kenapa dapur itu kok kotor banget?
Emasnya banyak amat, Bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya.
Ide saya untuk penggalangan dana itu.
Rundown acaranya yang pertama itu.
Nanti kita akan doa bersama dulu.
Terus habis itu diterusin sama adanya marawis.
Salawatan dan akhirnya.
Seperti itu ide dari saya.
Bagus banget ya Allah.
Standar banget sih.
Terima kasih ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Lumayan lah.
Bisanya ya jadi orang remehin aja.
Bom.
Gaya.
Saya tuh nggak ribet kayak toko sebelah barusan.
Saya tunjukin ya.
Jaga tenan emosi lagi. Ora apik tenan. Ih, apa bagusnya sih kayak gitu dong.
Tuh, bener. Apa kata Tika?
Oh iya benar tuh, benar.
Emang kenapa? Masalah?
Terserah deh Mbak ini mau ngomong apa ya.
Gua itu di pesantren ini mau bikin seni pertunjukan.
Itu Pak Ustadz.
Saya pengen bikin seni pertunjukan.
Karena menurut saya.
Idenya yang tadi Sarah kasih itu.
Terlalu biasa, terlalu baku gitu.
Orang juga pasti udah bisa nebak ide-ide kayak gitu.
Kita tuh butuh ide yang lebih anti mainstream gitu loh.
Gitu, Pak Ustadz.
Jadi Kalang mau bikin pertunjukan gitu?
Wah, pasti seru nih.
Apa serunya kayak gitu?
Pertunjukan kok sendirian.
Yang ada garing malu-maluin.
Lang, silakan kembali ke tempat kamu.
Intinya begini ya.
Apa pun yang terjadi.
Kita katakan dengan pantun.
Beli donat ke Senayan.
Tapi awas dimakan tikus.
Penampilan kalian bagus bagus.
Setelah Ustadz melihat.
Maksudnya melihat, menimbang, dan memutuskan.
Bahwa kedua peserta calon ketua yang sudah mempresentasikan idenya.
Ini patut untuk dipertimbangkan dengan sematang matangnya.
Maka dari itu.
Saya sebagai Ustadz Musa yang baik dan santun.
Presentase yang tadi dari Elang maupun Sarah.
Dengan para pengajar termasuk Ustazah Zubaida.
Bukan begitu, Ustazah?
Saya mau begitu-begitu aja, Pak Ustadz. Udah.
Sekali lagi terima kasih kepada Lang dan Sarah.
Kalian sudah memberikan terbaik.
Tinggal tunggu hasilnya.
Siapakah yang akan menjadi ketua panitia dari acara penggalangan dana ini?
Sekali lagi terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan lagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Waalaikumsalam positif.
Mpo tadi dapat amanah ini dari Pak RT.
Ini kita dapat dana bantuan dari kelurahan.
Kalau begitu operan dari posisi saya terima.
Dengan umpan lambung.
Saya tangkap kemudian saya akan open.
Lemparkan ke Pak Kiai Salim.
Pak Ustadz Musa kayak tukang parkir.
Tukang parkir mah kiri.
Yang kalau main bolanya di bawah.
Dia nangkring di atas ya?
Jadi ke bawah saya tuh.
Serasa lihat bola gitu.
Yaudah, Pak Ustadz.
Mpok mau balik dulu ke dapur ya.
Iya deh, siap.
Ya, mudah-mudahan amanah itu ya.
Amin ya Allah.
Semoga ini bermanfaat untuk pondok pesantren kita.
Iya, Pak Ustadz.
Pak Siti.
Ya, Pak Ustadz.
Ini nyapu yang bener.
Ini juga semuanya salim.
Itu juga sini Salim.
Dilap dulu tuh tanganmu basah itu.
Nyapu yang bener.
Anak perempuan kok.
Nah, itu tuh pakai air.
Itu banyak banget.
Setengah ember aja cukup.
Hidup itu harus hemat.
Kalang kan idenya bagus, keren.
Kenapa kita harus ngindain idenya Kak Sarah?
Tuh kan, bener kalian berdua ini disuruh sama Lang buat mata-matain Sarah.
Tapi kan idenya kalau sama idenya Kak.
Harus dilaporin ya sama Ustadz Musa.
Aja nggak ngasih tahu.
Lo kalau mau laporin, laporin aja, nggak peduli gue.
Lagian kan ide Sarah sama Elang itu beda.
Mau dilaporin juga buat apa?
Kamu itu temenku apa temennya dia?
Malah belain dia itu loh, gimana sih kamu?
Ya iya, dibelain lah jelas.
Orang dia hatinya nggak dengki, dengkinya nggak luber.
Kayak lu. Dengki jadi daki tuh.
Tik, udah ya Tik.
Gak usah dipermasalahin hal kayak gini.
Lagian juga aku gak ngerasa kok kalau lo ngambil ide aku.
Tik, udah ya Tik, gak usah dipermasalahin hal kayak gini.
Lagian juga aku gak ngerasa kok kalau lo ngambil ide aku.
Bagus kan pemikirannya?
Semoga nggak berubah deh besok-besok kayak gitu terus.
Kurang-kurangin dengkinya nggak baik.
Buru-buru masak biar kagak.
Eh, pala.
Kotor banget ini.
Ada yang bisa Mpo bantu?
Ndak ada yang mau dibantu.
Cuman mau tanya aja.
Ini kenapa dapur itu kok
Emasnya banyak amat, Bu.
Itu di jari.
Sampai bebaris sudah kayak pasukan mau perang.
Kagak berat emang.
Ini namanya hidup sudah bersyukur ini tandanya.
Saya punya itu ya cuma sedikit sih.
Ada itu di tas saya itu 80 biji.
Dan harganya tuh nggak ada yang mahal.
Dan paling murah itu cuma 300 juta.
Ibu mah bersyukur banget ya.
Udah punya 80 biji.
Sampai harganya ada yang 300 juta.
Lah saya mah, Bu.
Punya setengah gram juga kagak pernah nempel di tangan saya.
Makanya hidup itu harus banyak bersyukur nih.
Lihat, kalau ini tanda-tandanya orang bersyukur itu seperti kayak gini.